Hai sahabat Kompas TV, belum lama ini viral Sales Promotion Girl atau SPG kambing kurban yang ada di Yogyakarta.
Kabarnya sih, hal tersebut menuai pro dan kontra.
Sebenarnya kenapa ya jual kambing kok jadi pro dan kontra?
Nah, maka mari kita cek ke lokasi.
Nah, alamatnya ada di Godegan RT 10, Taman Tirto, Kepanewon Kasihan, Bantul, Yogyakarta.
Sahabat Kompas TV, ini nih SPG yang viral dengan menjual kambing kurban.
Kabarnya dengan adanya SPG tersebut bisa menambah omset.
Nah, mereka tampak fasih ya dengan kambing yang ada di situ.
Yuk kita ngobrol sebentar dengan mereka.
Sebelumnya diketahui viral penjual kambing atas nama Adi Karnadi yang menggunakan jasa SPG.
Hal tersebut nggak biasa ya.
Nah, cara berpakaian SPG tersebut menuai pro dan kontra.
Hingga akhirnya dia menerima masukan dari berbagai pihak.
SPG yang biasa kemudian di lebih ke syar'i ini.
Pertama, bahwa apa yang ada.
Dulu saya bilang ide saya yang pertama kali melihat di mall, saya terapkan di kambing.
Itu kan akan terjadi sebuah pro dan kontra, Mas.
Nah, pembelajaran hidup saya kan bagaimana untuk menjadi lebih baik.
Akhirnya kan banyak masukan ke saya dari Pak Ustadz, dari pihak-pihak kampus.
Terus teman-teman, saudara semuanya itu kalau setelah saya hitung, ternyata banyak yang menginginkan kalau.
Dan itu sangat positif gitu loh.
Jadi ketika masukan yang bagus itu memang harus diterapkan, ya kenapa tidak.
Berarti konsep SPG saya harus benar-benar syair dan bagus.
Yang penting satu ya, public speakingnya tetap harus dijaga yang bagus.
Memang penampilannya sangat saya ubah total seperti itu, Mas.
Sebenarnya ya kemarin ketika Mas Irfan Hakim datang ke sini, saya kayak ada sebuah feeling saya.
Seperti itu akhirnya saya lagi jadi terinspirasi.
Oke, mulai detik ini SPG saya akan saya ubah total dari segi penampilan.
Waktu saya ke lokasi, ada dua SPG yang sedang bertugas.
Yakni Riris Arista dan Rindi Antika.
Yuk kita ngobrol sebentar bersama dengan mereka.
Pertama, kita bertemu dengan Rin.
Oke, ini kan udah banyak yang tahu Mbak apa SPG kambing gitu ya.
Nek menurut jenengan, Mbak Rindi, kayak gini tuh cocok nggak sih?
Masih cocok tuh jadi pekerjaan oke.
Kalau menurut saya oke sih, Mas.
Lumayan menarik, oke. Terus dari pekerjaannya juga nggak berat-berat banget, cuma ini makan-makan, kasih makan kambing, terus ngobrol.
Jenengan kan juga SPG produk lain gitu.
Minuman atau produk otomotif itu kan mempelajari.
Nek tentang hewan itu jenengan pernah belajar apa enggak?
Kalau hewan itu yang dipelajari, apa namanya?
Yang dia yang harus tahu itu mungkin.
Kalau tanduknya ini harganya segini.
Yang ada kacamatanya itu lebih mahal.
Enggak. Tapi kok kebetulan lakunya malah banyak, Mas.
Misalkan ada cuan ya berangkat.
Berarti bisa disimpulkan yang lebih cuan ini daripada SPG produk-produk lain gitu ya?
Kalau menurut Mbak Rindi ini bisa jadi pekerjaan nggak sih?
Banyak, jadi banyak, nanti jadi pengusaha kambing gitu.

Ribut ya. Yang penting niatnya. Siap. Makasih, Mbak.
Nah, rupanya mereka tidak masalah dengan busana atau produk yang mereka jual.
Ini kan memang sudah booming cukup lama ya.
Sebenarnya saya pengen tahu kenapa kok.
Oh ya, aku tak mau jadi SPG kambing.

apalagi hewan korban seperti ini
Seperti ini, makanya penasaran mencoba untuk menjadi SPG kayak gini, gimana sih rasanya? Kalau SPG.
Makanan otomotif itu kan belajar product knowledge.
Nah, ini kasusnya ini wedhus atau kambing?
Mudah pastinya, karena di sini kan aku nggak perlu belajar untuk product knowledge-nya.
Karena cuma dikasih tahu sama ownernya.
Yang di sini harganya sekian, yang di sini harganya sekian, seperti itu.
Terus kalau misalnya nih.
Deal satu hari itu ditargetkan nggak berapa?
gak seperti yang lain
Nggak seperti yang lain karena kebanyakan kan yang ke sini karena.
Mereka membutuhkan untuk beli untuk kurban. Jadi mereka ke sini pasti udah mau beli.
Kebetulan yang ke sini pasti mau beli.
Misalnya tahun depan ada kuda, sapi atau yang lain, minta.
Oke, berarti memang ini salah satu coba-coba.
Iya. Kebetulan saya suka hewan.
Itu tadi liputan saya di kandang kambing dengan SPG.
Ternyata cuan juga ya.
Anda tertarik buat mengikuti jejak mereka?
Udah ya, saya pulang dulu ya. Dah. Saya Pilih Bella. Saksikan program-program Kompas.